Ini dia Bang Ustadz masjidnya.
Udah pasti surat cinta ya Allah.
Kenapa ya cinta Wianti dalam banget sama gue?
Luar biasa tuh anak kecil ya.
Nangisnya udah kayak petasan cabe.
Kuping ane juga ikutan pengang.
Iyo. Untung aja.
Kita turun di situ.
Allahu Akbar.
Kagak lihat ana udah gas ah begini.
Mau antum kualat sama ana.
Yang mana yang benar?
Batu Rahman apa Batu Rahim?
Ale dikasih tahu. Beta orang.
Tidak mungkin salah.
Makanya.
Saat.
Antum lihat ke Baitur Rahim.
Antum lihat ke Baitur Rahman.
Mana yang betul?
Back ya kan.
Makin gemuk aja ini rambut, ya ampun.
Aduh.
Amat lu.
Selamat juga kan.
Ricky udah kita temuin, Bang.
Masuk dalam aja.
Si Riki di kantor polisi.
Ada di sini, Pak Ustadz. Ada? Ada, Pak Ustadz.
ada ada di sana bang ustadz
Ada di sana.
Apanya yang ade?
Pengajiannya ada di sana.
Antum berdua bikin aneh.
Bingung ya, antum tanya apa tidak, mereka undang Ustadz Sepuh apa tidak.
Allahu Akbar. Antum benar-benar jahil murokab. Ane mau saya ikutin siapa?
Ane Bang Ustaz. Ane udah paling benar. Ane udah tidak mungkin ambo yang.
Sudah, sudah. Sekarang antum berdua cuit. Yang menang anak ikut.
Ane menang. Eh gabung, nggak usah banyak kalam.
Antum awalan, ane ikutin antum.
Antum jaga belakang ya, takut ada yang colek anak.
Banget lu udah pulang.
Ketemu nggak Bapak Wiyanti?
Ketemu bapaknya, Wiantinya juga ada.
Ampun, emang jodoh lu tuh, Poy.
Apoy masuk kamar dulu.
Ampui mesek kamatu.
Hilang amat tuh anaknya. Harum.
Ini dia, Bang Ustadz, masjidnya.
Antum tidak salah syuf.
Kagak salah lihat.
Enggak, Bang Ustadz, tadi ane ke sini rame.
Beneran, Pak Ustadz.
Sepertinya gabuk ini hanya ingin membuat udah Ustadz senang saja.
Padahal ini ada pengajian di sini.
Antum punya mulut dijaga ya.
Tadi rame di sini.
Tadi, tadi, tadi.
Tadi. Ane tidak butuh tadi.
Mana pengajiannya sekarang?
Ya udah, Bang.
Gabuk ini memang indah bana.
Yang benar Ambo.
Tadi sudah bana.
Ada pengajian di Masjid Baiturrahim.
Ya udah sekarang ana ikutin Ambu.
Ambu jalan duluan.
Bang Ustadz, tadi di sini beneran Bang Ustadz.

Aku
Nanti Otomi yang bayar ya, Mbak.
ini juga ya mbak
Kalian temannya Pak Tommy?
Ini semua kenapa Pak Tommy yang bayar?
Saya manajer baru di sini.
Ada apa nih ribut-ribut nih?
Nah, ini tuh.
Mereka bilang semua belanjaan ini Bapak yang bayar ya?
Biasanya juga gitu, Bu.
Oke, kalau gitu.
Silakan Pak dibayar.
Besok juga bisa kali.
Nggak mesti sekarang.
Minimarket ini tidak menerima hutang.
Harus cash pembayarannya.
Kalau mereka memang teman Bapak, mereka nggak akan rela kalau usaha temannya itu bangkrut.
Bukan begitu, Mas?
Kayaknya kita masih kenyang deh.
Ini nggak jadi.
Kita cabut aja, Dok.
Ada yang mengaji kan?
Iko sudah mengaji?
Ana disuruh datang ke undangan pengajiannya Ustadz Sefu.
Bukan ke tempat pengajian anak kecil.
Yang penting sedang ada yang mengaji.
Tapi tidak mungkin anak disuruh mengajar mengajar anak kecil.
Irman.
Emang Irman kagak beres, Bang Ustadz.
Dua-duanya tidak beres.
Terus gimana kelanjutannya, Bang Ustadz?
Kita rejak ke pesantren.
Ambo cari taksi saja ya.
Mau silimnya pakai daun.
Mau bayarnya pakai apa?
Fulus ane holak.
Tempat acara kagak dapet.
Amplop kagak dapet.
Bukan amplopnya yang penting.
Tapi isi yang ada di dalam amplopnya.
meimbangkan desa children tous